Dirilis melalui kanal YouTube Sekretariat Presiden Republik Indonesia Rabu siang. Dalam video berdurasi 6 menit 47 detik tersebut,
Kepala negara juga mengatakan.
Sumpah Pemuda 92 tahun yang lalu.
Merupakan bentuk pemersatu bangsa.
Dengan menjadi energi positif.
Menyatukan perbedaan dan mengatasi.
Masalah demi tujuan bersama.
Kini 92 tahun telah berlalu.
Semangat Sumpah Pemuda harus
Dalam arus besar globalisasi,
Yang sering terjadi adalah
Persaingan yang sengit.
Antar negara dan juga.
Tidak jarang kompetisi itu.
Berujung pada upaya.
Hal itu menjadi
Yang merugikan kita semuanya.
Sumpah Pemuda justru
Membawa energi positif.
Persaingan dan perbedaan.
Tidak harus membuat kita.
Maupun tujuan-tujuan bersama.
Yang semuanya bisa kita selesaikan.
Dengan cara bersatu.
Dan bekerja sama.